Jelang acara reuni 212 yang rencananya digelar di Monumen Nasional atau Monas Jakarta Pusat,
Rombongan dari berbagai daerah mulai berangkat menuju Jakarta.
Meski kegiatan baru dilakukan pada 2 Desember esok.
Rombongan berangkat lebih awal agar dapat melakukan persiapan dengan lebih baik.
Alwi beserta rombongannya asal Surabaya ini mengajak keluarga dan kerabat untuk menghadiri kegiatan reuni.
Yang beragendakan silaturahmi dan temu kangen sesama anggota 212 seluruh Indonesia.
Dan juga merayakan Hari Persatuan Umat Islam.
Dengan menggunakan dana pribadi, Alwi beserta rombongannya pergi ke Jakarta menggunakan kereta api Kertajaya.
Yang berangkat dari stasiun Pasar Turi Surabaya Jumat pukul 9 malam.
Malam. Rombongan dari Jawa Timur, berbagai tempat di Jawa Timur.
Kurang lebih 30 orang.
Kita dari teman-teman ini harus siap.
Tidak mewakili organisasi, tapi atas nama umat Islam. Nanti.
Kumpul silaturahmi dengan beberapa umat Islam dari seluruh penjuru Indonesia.
Ya, intinya kita ingin terus mengenang.
Insya Allah ini sampai ke anak cucu.
Hari yang paling bersejarah ini mudah-mudahan bisa terus menjadikan semangat untuk kita umat Islam.
Terus menjaga kerukunan antar umat beragama.